Angka kasus positif COVID-19 kegiatan pembelajaran tatap muka atau PTM terbatas.
Tingkat sekolah menengah pertama di Kota Tangerang, Banten bertambah lagi 42 orang.
Kasus baru ini didapatkan dari 2.639 sampel yang diuji laboratorium.
Hasil tes screening PCR di 20 sekolah penyelenggara PTM.
Periode 29 September hingga 3 Oktober 2021 yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan Kota Tangerang.
Dengan penambahan kasus baru ini, saat ini total kasus positif COVID-19 di sekolah di Tangerang.
Menjadi 69 orang yang tersebar di 35 sekolah tingkat SMP.
Orang di antaranya ternyata belum mendapatkan vaksinasi.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah memastikan kondisi tersebut belum dikategorikan klaster.
Karena hanya ditemukan satu kasus di kelas ataupun di satu sekolah dan umumnya tanpa disertai gejala.
Untuk itu pihaknya tengah melakukan uji coba penutupan kelas.
Yang hanya terdapat kasus tanpa harus menutup aktivitas sekolah. Biar ngerasa lagi kayak sekolah lagi tuh.
Jadi kondisinya itu bagusnya mereka kebanyakan tanpa gejala.
Bukan kebanyakan, rata-rata malah. Ya.
Yang bergejala cuma 2 atau 3 orang begitu.
Terus CT-nya sudah sangat tinggi.
Sementara, pasca puluhan siswa terpapar COVID-19 saat uji coba sekolah pembelajaran tatap muka terbatas,
Sejumlah petugas dan guru melakukan penyemprotan cairan disinfektan.
Di sejumlah ruang kelas dan lingkungan sekolah.
Seperti yang terpantau di Sekolah Menengah Pertama.
Negeri 24 Karangtengah, Kota Tangerang, Banten pada Kamis.
Menurut kepala sekolah, jika kondisi dari siswa yang positif COVID-19 membaik,
Proses pembelajaran tatap muka terbatas akan kembali dilakukan pada pekan depan.
Melalui Dinas Pendidikan bahwa bila ada anak yang terindikasi COVID harus libur.
10 hari ke depan setelah anak itu terindikasi COVID-19.
Rencana tanggal 11 Oktober kita akan mulai lagi PTMT-nya lagi.
Sebelumnya, pemerintah Kota Tangerang.
Sempat menghentikan kegiatan pembelajaran tatap muka terbatas tingkat SMP di 15 sekolah.
Karena temuan kasus 27 orang positif dari siswa, guru, dan staf tata usaha. Tim Liputan CNN Indonesia.